Komisi Hukum DPR mendorong Kapolri Tito Karnavian membuka hasil investigasi tim gabungan pencari fakta atas kasus Novel Baswedan.
Komisi 3 menilai keputusan politik Kapolri ditunggu untuk berani membuka aktor intelektual penyiraman penyidik KPK Novel Baswedan.
Anggota Komisi 3 DPR RI Nasir Jamil menilai saat ini adalah ujian pertaruhan integritas Kapolri untuk berani mengungkap hasil investigasi kasus Novel.
Pasalnya TGPF Novel sudah dibentuk sejak 6 bulan silam.
Nasir mengisyaratkan Kapolri seharusnya berani membeberkan adanya pemeriksaan di internal kepolisian atas tiga jenderal dalam kasus Novel Baswedan.
Menurut Nasir, Kapolri perlu membeberkan hasil investigasi agar tidak muncul persepsi buruk di publik atas penanganan terhadap kasus Novel.

Bentuknya sampai sekarang ya kan membuat laporan dan laporan itu sudah diserahkan kepada Kapolri.
Maka Kapolri diharapkan bisa menjelaskan seterang-terangnya kepada publik, kepada masyarakat apa sesungguhnya yang terjadi.
Benarkah misalnya menurut Mas Kiki Herman Sulistyo bahwa ada 3 jenderal aktif yang diperiksa dan kemudian apakah benar ini punya muatan politik dan lain sebagainya.
Jadi memang harus secara clear disampaikan kepada publik.

Karena ini menyangkut kredibilitas institusi kepolisian.